Sementara itu pengamat politik Leli Aryani menilai jika kasus yang sedang dihadapi oleh Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto.
Tidak hanya menggerus kepercayaan publik terhadap Partai Golkar, namun juga terhadap sebuah lembaga tinggi negara, yakni DPR.
Bahkan keputusan Setia Novanto untuk tetap bertahan sebagai Ketua Umum Golkar dianggap merusak citra partai.
Apalagi konsolidasi baru Partai Golkar yang dipimpin oleh mantan sekjennya Idrus Marham.
Dipandang hanya sebagai upaya penyelamatan individu Setia Novanto yang sedang terjerat kasus hukum sebagai tersangka kasus KTP elektronik.
Sekali lagi Setya Novanto berhasil membuktikan kesaktiannya, gitu ya, bahwa betapa dia bisa memonopolisasi kepemimpinan di Golkar.
Itu dulu catatan penting yang harus kita lihat.
Padahal Golkar itu mengklaim diri sebagai partai kader.
Mereka menganggap bahwa di Golkar itu tidak.
Kekurangan calon pemimpin, tidak kekurangan kader, banyak sekali yang menunggu giliran.
Justru pada saat ini menurut saya Golkar itu harus membuktikan betapa banyak kader-kader yang menunggu giliran tadi mereka bisa tampilkan.